Satu korban Lion Air JT610 PKLQP telah berhasil diidentifikasi oleh tim Inafis Mabes Polri.
Bernama Janatun Cynthia Dewi yang pada hari Kamis pagi tadi tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Jenazah korban diantar dengan pesawat Batik Air dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dengan menggunakan pesawat Batik Air nomor penerbangan ID 75.
Jenazah korban pertama Lion Air JT610 PKLQP yang berhasil diidentifikasi Janatun Sintia Dewi.
Tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya pada Kamis pagi.
Sesampainya di terminal kargo, jenazah langsung disambut rekan kerjanya di Kementerian ESDM.
Kedua orang tua korban, Bambang Supriyadi dan Surtiem, masih nampak sedih dan kehilangan sang anak tercintanya.
Rencananya jenazah Janatun Sintia Dewi akan langsung dimakamkan di pemakaman umum.
Desa Suruh, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Janatun Sintia Dewi, jenazah pertama yang berhasil diidentifikasi.
Tim Forensik Polri Kramat Jati, Jakarta Timur telah diserah terimakan kepada pihak keluarga.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dari rumah duka keluarga korban.
Farid, selamat pagi. Bagaimana suasana rumah duka saat ini dan kapan pemakaman kepada almarhum akan dilaksanakan?
Aldi, Yayas, begitu panggilan dari Janatul yang menjadi korban pertama yang teridentifikasi oleh Bidokes Mabes Polri.
Dan sekitar 40 menit yang lalu jenazah dari Yaya sudah di.
Dimakamkan di pemakaman tak jauh dari rumah duka tempat saya melaporkan ini.
Tadi sekitar pukul 7.30 jenazah sudah datang dari Bandara Internasional Juanda menuju ke rumah duka.
Dan kemudian disemayamkan hanya beberapa saat dan diserah terimakan melalui Kementerian ESDM kepada keluarga almarhum yaitu Yayas.
Dan kemudian sekitar berselang 15 menit jenazah langsung dibawa ke pemakaman tak jauh dari rumah.
Saat ini masih prosesi pemakaman dan Anda bisa melihat tadi sekitar ratusan warga baik famili maupun juga teman.
Sekolah dan teman perkuliahan dan juga teman kerja dari Yayas mengantar jenazah sampai ke pemakaman.
Saat ini masih berada di pemakaman dan kita masih menunggu bagaimana proses pemakaman masih berlangsung.
Dan sejak pagi tadi meskipun jenazah sudah dibawa ke pemakaman, para keluarga terutama tetangga yang ada di sekitar.
Masih datang terus mendatangi dari rumah almarhum untuk memberikan support dan semangat kepada keluarga yang ditinggalkan.
Dan mereka tentu saja sejak tadi pagi saya berada di sini saya cukup.
Kaget ketika melihat bagaimana penghormatan warga di sekitar rumah duka ketika jenazah sebelum datang misalnya.
Semua pengendara roda dua turun dari kendaraannya dan memilih menuntun kendaraannya untuk melintas di depan rumah duka.
Sebagai bentuk penghormatan terhadap Yayas yang meninggal akibat kecelakaan yang terjadi di perairan Karawang beberapa hari yang lalu.
Yas merupakan anak pertama dari dua bersaudara.

Tadi saya sempat berbincang, Aldi, dengan adik Yayas bernama Nazir yang menyatakan bahwa keluarga sangat kehilangan sosok Yayas yang dikenal sebagai contoh dari seorang saudara.
Yang menjadi contohan bagi Nazir untuk bersekolah dan terus akan meneruskan di jenjang perkuliahan.
Karena memang Yayas dikenal sebagai anak yang sangat cerdas karena dia hanya membutuhkan waktu 2 tahun untuk menyelesaikan jenjang SMA-nya.
Dan kemudian diterima di salah satu kampus terbaik di Indonesia, yaitu di ITS.
Dan kemudian setelah lulus dia diterima sebagai karyawan di Kementerian SDM.
Dan ini menurut keluarga dan juga adik Yayas yaitu Nazir mengatakan bahwa apa yang dilakukan Yayas selama bersekolah kemudian berkuliah sampai bekerja menjadi panutan bagi keluarga.
Dan tentu saja ini membuat dia merasa kehilangan karena ketika Yayas meninggal dia merasa sendiri karena satu hari sebelum meninggal Yayas berpamitan akan pergi ke Pangkal Pinang.
Ini menunjukkan bahwa Nazir dan Yayas merupakan kakak beradik yang cukup dekat. Bahkan Nazir mengatakan bahwa
Dia cukup dekat dengan kakaknya ini, bahkan sering curhat tentang apa saja, baik pelajaran maupun kehidupan pribadinya.
Dan sampai siang ini, pagi ini, prosesi pemakaman masih berlangsung.
Kita masih menunggu bagaimana keluarga nanti setelah pemakaman ini apa yang akan dilakukan, terutama bagaimana ketika berbicara soal hak dan kewajiban yang harus dipenuhi oleh negara dan juga oleh Lion Air terkait santunan atau apa pun yang berkaitan dengan hak dan kewajiban bagi keluarga almarhum.
Begitu, Aldi. Ya, Fahri, tentunya kami juga ikut berduka atas kepergian Yayas. Terkait dengan hak dan juga kewajiban.
Farid, apakah ada perwakilan dari pihak maskapai Lion Air yang juga ikut di pemakaman dan di rumah duka saat ini di rumah Yayas?
Iya, banyak sekali, saya tidak bisa mengidentifikasi satu persatu karena banyak sekali yang datang kemari, mulai dari teman Yayas sekolah, kemudian teman Yayas berkuliah, sampai dengan teman Yayas di Kementerian ESDM, semua datang ke sini untuk memberikan penghormatan terakhir.

Mereka tidak berfokus pada soal santunan atau apa pun, mereka hanya berfokus pada bagaimana mengantarkan Yayas ke pemakaman terakhir, ke tempat peristirahatan terakhir, supaya jenazah Yayas bisa dikebumikan dengan baik, meskipun memang keluarga berharap ada kejelasan terkait apa yang sebenarnya terjadi sehingga pesawat yang ditumpangi Yayas bisa sampai terjadi kecelakaan seperti ini.
Tapi tidak banyak sekali yang bisa saya gali dari keluarga korban, terutama orang tua.
Karena memang tadi saya bisa melihat bagaimana mereka masih sangat terpukul ketika mengetahui bahwa satu dari lebih dari 180 penumpang Lion Air merupakan keluarga atau bagian dari keluarga mereka.
Tadi saya melihat misalnya Ibu Yayas bernama Sutiem ketika keluar dari mobil ambulan yang mengantar jenazah dari Bandara Internasional Juanda menuju ke rumah duka dalam kondisi yang pingsan.
Kemudian Supriyadi, ayah.
Dari Yayas juga masih jalan dengan posisi yang tergopoh dan dibantu oleh sanak keluarga mereka yang ada di sini.
Yang jelas keluarga berharap misteri dari jatuhnya pesawat Lion Air ini, maksud saya dari Lion Air ini bisa terungkap sehingga keluarga merasa bahwa apa yang Yayas tinggalkan di dunia ini bisa terjawab dengan baik.
Karena sekalipun Yayas sudah meninggal, mereka masih merasakan karena ketika satu hari sebelum Yayas meninggal, mereka pun masih mendapatkan kabar dari Yayas.
Karena Yes berpamitan akan ke Pangkal Pinang sebagai bagian dari tugas dia di Kementerian ESDM.
Baik, Farid, proses pemakaman terhadap Janatun Sintia Dewi atau Yayas masih dilakukan hingga saat ini. Kami juga mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga korban di sana.